Mama lagi sibuk gak, Ma?
Biasalah, sibuk kerja aja. Kenapa sih?
Gini mah, Mondi kan sekarang lagi ada di rumah sakit.
Mondi lagi nyamperin bocin dan alhamdulillah sih bocin udah bisa boleh pulang sekarang mah.
Iya, tapi masalahnya.
Si Koki ya, kamu minta diajak.
Ke Beckham sana, Beckham untuk.
Ketemuan sama kumpul-kumpul sama anak-anak geng-geng gitu, terus kamu cari tahu aya naon.
Sebenarnya sama keluarganya.
Si Boy aya masalah naon? Sok dicari taunya. Ih, keriput eta, keriput meni dalem pisan. Aduh, si gagot eta, si gagot. Aduh, ulah kitu. Aduh.
Kamu teh jadi tua, jangan dikeriput-keriputin.
Muka mah selalu kudu kenceng kenceng atuh.
Ih, amit-amit keriputan.
Jangan mikir, kunaon kudu mikir.
Sok dilakukan saja, dilaksanakan geningan.
Ya enggak, Ma.
Masalahnya tuh ya, pertama nih.
Mami tuh biasanya nggak suka.
Kalau aku jalan sama Oki.
Kedua, aduh Mam, kayaknya gak banget deh.
Kalau kita tuh terlalu ngepoin mau tahu urusan keluarga orang.
Eh, ini teh.
Mami teh rek tahu.
Ini teh keluarganya si Cai Cai Mari Cai.
Sok atuh dicari tahu.
Ada masalah naon di keluarganya?
Masalahnya teh si Cai teh lagi ngerjain iklannya Momi.
Kumaha, konsep sudah siap can?
Aduh, encan keket, encan.
Masalahnya itu problemnya dari keluarga dibawa ke kerjaan.
Kan tidak profesional pisan.
Bukannya mau kepoin urusan orang.
Kamu kan tahu si Cai Cai Maricai sama Mami itu dari baheula juga TTM.
Apaan sih mau bahas apa lagi?
Teman tetapi saingan.
Sok ditambah esnya deui.
Teman tapi saingan selalu.
Da blebeb manehna mah kitu.
Nah, kalau mami sudah tahu aya masalah naon di keluarga na.
Kan penting buat mami.
Sok atuh dicari tahu.
Cari tahu sekarang.
Diajak kumpul.
Kumpul di backup mereka.
Oh, mau mami aja yang telepon.
Bisa ngobrol aja.
udah nggak usah ngusah
Lelet pisan ikutan si cai-cai mari cai geuningan.
Minta tulung gituan aja lah.
Iya, lipstick.
Sok foto deui geuningan.
Aduh, diulang deh berarti.
Muah, muah.
Nggak diangkat mulu ah.
Iya, thank you.
Itu Kinar yang nelfon.
Sekarang gimana gue mau ngerjainnya?
Gue mau bawa ke puncak.
Dia jaga-jaga banget anaknya.
Gue masuk kamar kosnya.
Susah deh buat ngerjainnya.
Untuk hancurin aja.
Tapi lamar dulu.
Abis itu lu tinggalin deh.
Kan nyesek banget tuh.
Telepon sebentar.
Kamu ke mana aja sih? Hah?
Susah banget ditelepon.
Jangan bikin aku bingung deh.
Tadi keadaannya tuh aku nggak bisa angkat telepon sama sekali.
Gue cabut dulu ya.
Enak.
Jadi nggak terlalu gurih.
Kayak kamu dong.
Nggak terlalu gurih, tapi cantik.
Enggak, kayak kamu dong.
Mendingan kita sekarang pulang aja ya.
Kamu juga nanya kan? Udah.
Makasih, Mas. Yuk. Oke.
Terus gitu.
Gimana kondisi lo? Udah baik kan?
Udah lumayan, Mon. Udah enakan.
Kata dokter juga sekarang udah boleh pulang gue.
Hari ini lo udah boleh pulang.
Lu sampai bewokan gitu lu gak dicukur.
Iya, gak sempet, Man.
Sorry ya men, kemarin-kemarin gue sempat gak bisa datang sini.
Terus sekarang lo sendirian?
Iya, gak apa-apa men, santai aja.
Ya kebetulan gue juga lagi sendirian.
Tadi nyokap gue ada di sini.
Terus nyokap gue lagi ke rumah dulu.
Soalnya buat biaya rumah sakit nggak cukup, Mon.
Tapi lo udah coba cari tahu di bagian administrasi?
Kebetulan tadi nyokap gue udah ngecek.
Total biaya seluruhnya Rp17.900.000 termasuk biaya operasi, Mon.
Waktu itu uang sumbangan dari lu dan anak-anak aja termasuk Alex totalnya ada Rp7.400.000, Mon.
Sekarang gue di rumah sakit dengan kehidupan biaya sehari-hari, totalnya semua tinggal 4 juta, Mon.
Masih kira-kira sekitar 13 juta lagi ya.
Ya mudah-mudahan nyokap gue bisa dapat pinjaman dan gue bisa lunasin biaya rumah sakit, Mon.
Udah lo tenang ya.
Eh, Cin, sorry deh. Gue mau ke musola dulu ya.
Ini ada telepon, Bu.
Tolong kamu pasangin kerudungnya ya.
Biasalah, sibuk kerja aja. Kenapa sih?
Sekarang lagi ada di rumah sakit.
Mondi lagi nyamperin bocin.
Dan alhamdulillah sih bocin udah bisa boleh pulang sekarang mah.
Bucin kekurangan biaya.
Bucin sama keluarganya kekurangan biaya karena.
Masih butuh uang banyak, mah.
Ya Allah, kasihan banget.
Ya udah kalau gitu.
Mama transfer 5 juta ya.
Buat bantu bocin sama ibunya.
Langsung habis ini Mama transfer ya.
Mama serius, Ma?
Mama udah mau bantuin bocin juga.
Mondi gak bisa balas apa apa kecuali bisa berdoa supaya.
Mama semakin ditambah tambahkan pahalanya.
Kamu gak usah nyebut nyebut masalah pahala.
Pahala itu urusannya Allah.
Yang penting Mama pingin Mocin cepat sembuh dan segera pulang ya.
Mondi juga berharap kayak gitu.
Yaudah deh.
Tapi dari 13 juta berarti masih ada sekitar 8 juta lagi yang harus dikumpulin.
Mudah-mudahan mereka juga mau bantu.